Kasih, Ceng. Terima kasih ya, Kum.
Jagain ya, jangan sampai hilang lagi.
Iya, Ceng. Waalaikumsalam.
Jeniper tertinggal di mana?
Saya nggak tahu, Kum. Kalau saya tahu udah saya jemput Jenipernya.
Kita mau jemput Jeniper, Kum, bukan mau beli buku.
Ngapain lagi sih?
Ban saya kempes atuh kum.
Kamu nambel ban, Jeniper ketinggalan di tempat tambal ban.
Nih, Doi, sebentar, sebentar, sebentar, Doi.
Kamu dorongnya dari arah sana atau dari arah sana?
Saya lupa tuh, Ceng.
Waktu kamu ditambal ban.
Si Jennifer masih ada di situ?
Siapa tukang Dadang?
Jeniper makan, Kang Dadang.
Makannya di sebelah tempat tambal ban.
Jeniper belum ketemu.
Waktu kamu lagi nambal ban.
Di tukang tambal ban kan?
Nah, Jennifer itu makan di restoran sebelah tambal ban gitu.
Di seberang, Kang Dadang.
Kalau gitu kita cari tukang tambal ban yang di seberangnya ada tempat makan ya.
Udah, yuk cari lagi ya.
Ayo Kum.
Masya Allah, Masya Allah.
Memangnya kabar hilang itu dari kapan, Bu Yola?
Untuk jamnya saya juga nggak tahu pasti.
Yang saya dengar Jennifer tuh udah hilang.
Ini arahnya bener ke sini, Kang Koswara?
Biasanya kalau mau beli buku ke pasar Cihideng lewat sini.
Betulin rumah, manggil suami saya. Nyari Jennifer, sekarang minta ditemenin suami saya. Ketemu aja caranya ngajakin suami saya jalan. Dia teh pasti mau manas-manasin saya. Kasihan ya Jennifer. Mudah-mudahan teh ketemu. Amin. Amin. Kang. Kang. Ya.
Enak juga ya kalau punya motor, bisa bantuin nyari. Ikutan nyari cewek, nanti pulang motor hilang. Centin.

Sampai ketemu. Kamu nggak inget dulu kita cari Febri sampai ketemu?
Nih, bab satunya aku udah selesai.
Moms mau baca sekarang gak?
Sini, ayo sini baca aja sekarang supaya kasih komentar.
Nanti aja kenapa sih orang lagi ngomong sama orang tua juga?
Ih, tadi katanya Mams mau baca.
Mak, ini kan udah mau maghrib ya, Mak?
Apa nggak sebaiknya Mas Suha pulang aja?
Istirahat, jangan kecapean.
Nanti sakit lagi kayak waktu itu.
Mak kepikiran terus.
Jennifer di mana?
Jennifer, Masya Allah.
Papa nyariin.
Ya Allah nih.
Papa tambal ban di mana?
Ketemu sekarang nih Ido ini, makanya kalau lupa boleh tapi jangan sama anak dong. Ah.
Ceng, makasih ya, Ceng. Kang Dadang, makasih Kang Dadang. Iya. Kum, makasih Kum.
Akhirnya kamu ketemu sayang, ya Allah. Kamu jangan kabur-kabur lagi. Kalau kamu kabur.
Kasih tau Papa biar Papa nggak puyeng nyariinnya.
Makasih, Pak ya.
Kang. Masya Allah. Kamu sampai saya Eh, Kang. Bisa naiknya? Bisa. Bisa.
Dadang. Alhamdulillah ya. Kamu juga pakai lupa-lupa terus ya, Adoy ah. Tadi ngapain aja? Oh, gitu. Udah, yuk. Yuk. Ya. Rebut ya. Iya. Ceng, alhamdulillah, Ceng. Makasih ya, Ceng.
Makanya jangan sering lupa, Doi.
Maaf Bu Guru, Bu Dokter.
Jennifer sudah ketemu. Itu mereka.
Ya udah kalau gitu sekarang kita putar balik ya.
Balik arah aja.

Makasih ya, Kum. Kang Dadang. Ceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Jagain ya, jangan sampai.